Tidak akan masuk substansi karena laporan ke saya itu ya Komnas HAM, ya masyarakat sipil, ya.
Pengacaranya, ya LPSK, ya Kompolnas, semua lapor. Jadi saya minta masyarakat ikuti saja perkembangan.
Ini nanti akan ada ujungnya. Saya tidak akan masuk ke substansinya kecuali satu hal, bahwa
Presiden minta agar ini dibuka dengan sejujur-jujurnya. Kalau ada yang tersembunyi.
Atau disembunyikan, nanti akan terlihat kalau ada upaya seperti itu. Itu aja.